Kini kita bergeser ke sepak bola dalam negeri di mana Timnas Indonesia U16 meraih kemenangan besar di dua laga uji coba dalam satu hari.
Hasil positif ini menjadi modal bagus bagi skuad racikan Fahri Husaini jelang tampil di Piala AFF U15.
Tim nasional U16 hari Selasa melakukan uji coba terakhir sebelum berlaga di ajang Piala AFF U15 yang dihelat di Chonburi, Thailand 9 Juli mendatang.
Pada laga uji coba yang digelar di Stadion Atang Sutrisna Cijantung, Jakarta, kali ini tim U16 menghadapi dua tim sekaligus, yaitu SSB Bina Mutiara U16 dan Persija Pusat U16.
Masing-masing tim dihadapi tim U16 dalam satu babak dengan waktu 45 menit.
Pada babak pertama, tim U16 berhadapan dengan SSB Mutiara U16 dan tak butuh waktu lama bagi tim Garuda Muda untuk mencetak gol ke gawang SSB Bina Mutiara.
Tim U16 mengakhiri pertandingan uji coba.
Pada babak pertama ini dengan skor telak 5-0.
Menghadapi Persija Pusat U16 pada babak kedua, pelatih tim U16 Fahri Husaini mengganti semua pemain yang berlaga di babak pertama dan menurunkan tim kedua.
Pada laga ini, lagi-lagi tim U16 kembali menang telak dengan skor 5-0. Ya, dua event besar telah menunggu tim nasional U16 usai mengikuti Piala AFF U15 9 hingga 22 Juli di Thailand. Tim Garuda

Yang terdiri dari tim-tim tangguh yaitu Thailand, Australia, Myanmar, Singapura, dan Laos.
Menghadapi lawan-lawan berat di Piala AFF tidak membuat nyali para pemain gentar.
Prestasi Timnas U16 yang menjadi juara pertama pada kejuaraan Tingpon Plastic Cup di Vietnam Juni lalu menjadi motivasi bagi tim Garuda Muda untuk berprestasi serupa di ajang AFF U15 kali ini.
Persiapannya sih sudah apa ya, sudah dilatih ya kemarin dengan pelatih Coach Fahri.
Masalah throw in, corner kick, tendangan bebas, terus transisi dari menyerang ke bertahan, dari bertahan ke menyerang, sudah dilatih semua.
Usai berlaga di Piala AFF U15, laga kualifikasi Piala Asia U16 telah menanti pada September mendatang.
Timnas U16 bergabung dalam grup G bersama Thailand, Timor Leste, Laos, dan Kepulauan Mariana Utara.
Para juara grup dan 5 tim runner-up terbaik akan berlaga dalam Piala.
Asia U18 pada 2018 mendatang.
Untuk memenangi Piala AFF dan lolos putaran final Piala Asia U16, para Garuda Muda tak hanya digenjot latihan fisik, namun juga ditingkatkan mentalnya.
Mental, cara berpikir, cara pandang, itu dia yang saat ini sedang kita bangun terus supaya mereka menjadi seorang pemain atau kelompok pemain dengan skill yang baik.
Disertai dengan brain, dengan.
Dengan otak yang cerdas, kemudian juga mental yang kuat.
Manajer dan pelatih tim U16 menargetkan tim Garuda Muda dapat menjadi juara di ajang Piala AFF U15, lolos putaran final Piala Asia U16 pada 2018.
Serta lolos pada gelaran Piala Dunia U17 pada 2019 mendatang.
Edi Dwirianto, Jakarta.